Saudara, Presiden terpilih 2024 Prabowo Subianto menghadiri halal bihalal pengurus besar Nahdlatul Ulama di Jakarta.
Prabowo hadir bersama Wakil Presiden terpilih 2024 Gibran Rakabuming Raka.
Dalam kesempatan tersebut, Prabowo mengucapkan terima kasih kepada pengurus besar Nahdlatul Ulama.
Karena berkomitmen mendukung pemerintahan Prabowo Gibran yang akan datang.
Prabowo juga menyebut melalui silaturahmi kerjasama kolaborasi dan kerukunan akan berkelanjutan.
Dalam sambutannya di hadapan keluarga besar dan pengurus Nahdlatul Ulama,
Presiden terpilih Prabowo Subianto mengatakan bahwa Presiden Joko Widodo
Menyiapkan dirinya untuk menjadi presiden selanjutnya.
Prabowo juga menyebut dirinya tidak akan.
Maju dalam kontestasi Pilpres 2024 lalu jika tak mendapatkan restu dari Jokowi.
Untuk itu saya harus sampaikan di sini betapa besar Pak Joko Widodo menyiapkan saya.
Saudara-saudara sekalian, beliau seorang yang boleh saya katakan sangat teliti.
Karena itu saya kalah dua kali sama beliau.
Tapi saya juga tidak kalah akal.
Kalau dua kali kalah lebih baik kita belajar dari orang yang menang.
Waktu saya ditanya, waktu saya mau maju atau tidak 2024 ini.
Saya terang-terangan mengatakan saya maju apabila saya direstui dan didukung oleh Pak Joko Widodo.
Karena kita butuh kontinuitas.
Kita butuh komitmen keberlanjutan.
investasi uang rakyat yang keras sudah bisa didetikkan harus diamankan
Ketua PBNU Yahya Cholil Staquf menegaskan dukungan.
Dan komitmen PBNU pada pemerintahan Prabowo Subianto Gibran Rakabuming Raka mendatang.
Gus Yahya menyebut PBNU akan membantu memastikan agenda pemerintah.
Yang ditujukan untuk kemaslahatan rakyat bisa terlaksana.
Untuk itu PBNU akan selalu bersama dengan pemerintahan.
Yang akan datang hingga masa jabatan yang diemban selesai.

Tapi motivasinya adalah kemaslahatan rakyat.